Udah berhasil nemuin Andin, Kak. Anak kakak. Keponakan aku.
Aku udah berhasil ngajak Andin ke sini. Ini bareng sama Mas Surya.
Soalnya kata manajer Neneng, Neneng tuh bakalan menang di Indonesian Singer Award 20 and 21.
Liatin ya. Jangan lupa disebutin nama kita ya.
Pertama-tama terima kasih atas kepercayaan yang sudah diberikan kepada Neneng.
Sehingga belum, sehingga Neneng bisa memenangkan ajang bergengsi ini.
Tidak lupa kepada Tuhan Yang Maha Esa, kepada ibu yang lagi ada di Paris.
Dan kepada sahabat-sahabat Neneng, ada Elsa, Jessica.
Oh, juga kepada pacar-pacar Neneng yang ada di dalam dan luar kota, dalam dan luar negeri.
Dan juga kepada seluruh fans Neneng.
Yang sudah mendukung Neneng sampai saat ini.
Terharu aku tuh.
Opa pejuang cinta datang lagi.
Rick, dia bukan pejuang cinta.
Dia itu datang ke sini sebagai asisten suami saya.
Hari ini bawa hadiah apa dari Nino?
Hadiah dari Nino.
Yaudah kita ngobrol di sini aja yuk.
Apa Korea KW2?
Mendingan kita di.
Di sana aja tuh.
Neneng mau ada photoshoot sebentar aja.
Udah, nurut aja.
Gak lama kok, cuma sebentar.
Nanti Neneng kasih tiket konser VVIP depan sendiri, bisa lihat muka Neneng langsung.
Bantu aku bawa dia.
Kita ke kanan, Pak.
Jujur saya masih setengah nggak percaya.
Saya bisa ketemu kamu, ngobrol sama kamu sekarang di sini.
Aku juga bersyukur banget bisa akhirnya ketemu sama Mas Surya sama Andin.
Gila ya kalau dipikir-pikir.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lo.
Mas Surya kenal sama Pak Nino?
Ini kebetulan sekali Pak Irfan kenal dengan Papa Surya?
Adalah adik dari ibu kandungnya Andin.
Ternyata dunia sangat sempit ya.
Pak, ini Pak Irfan ini klien di kantor aku, Pak.
Kamu ke sini ada apa?
Ada perlu sama papa?
Enggak, enggak apa.
Emang sengaja ke sini aja buat.
Karena kita mau bahas kerjaan daripada suntuk di kantor.
Rencananya cuma mau ngopi-ngopi di sini, Pak.
Udah janjian sama dokter Edward belum?
Oh, udah.
Saya udah telepon, tapi katanya dokter Edward.
Lagi holiday 2 minggu ke depan.
Dan jadwal buat antriannya juga lumayan panjang.
Yaudah, nanti saya sendiri yang hubungin Pak Edward supaya Pak Nino bisa langsung dapat jadwal.
Terima kasih banyak.
Alhamdulillah baik, kamu?
Andin ada di sini?
Nino sama Pak Irfan ada hubungan bisnis.
ayo kalau gitu kita berangkat yuk
kita pergi dulu ya
Iya. Duluan ya. Pak.
Aku sama sekali gak nyangka Andin ada hubungan keluarga dengan Pak Irfan.
Pak, kita cari meja di sebelah sana aja, saya arahin ya, Pak.
Ke sini Pak, ke kiri.
Mas Surya sama Andin ikut mobil saya aja ya.
Kamu tolong ke depan sekarang ya.
Pak Riza, nanti mau mobilnya Papa Surya, kamu ikutin dari belakang.
Ini kalau boleh.
Kalau boleh bawa barang-barangnya taruh di mobil ya.
Supir sekaligus pengawas buat aku. Dia jago bela diri soalnya.
Suami aku nyuruh dia untuk dibawa ke mana-mana supaya aman.
Bagus ya, suami kamu mikirin keselamatan kamu banget.
Pak.
Kalau kita ketemu sama Dennis.
Kita pasti ketemu sama Jessica, orang yang lo cari itu.
Dennis ini kan orang suruhan nyokap gue ya.
Tapi kenapa dia ada hubungannya sama si pelaku teror?
Aku juga nggak tahu sih, Al.
Cuman bisa jadi nggak sih?
Kalau si Dennis ini kerjasama dengan si peneror itu.
Jangan-jangan si peneror itu ya Dennis.
Bisa jadi nggak sih?
Gue makin gak sabar ketemu sama Dennis.
Jalanan rusak jangan lo hajar juga dong.
Istri gue nungguin di rumah.
Katanya dibolehin tadi.
Ya aman sih aman.
Tapi nggak begini juga.
Kali gue juga kaget.
Om sudah menikah?
Waktu itu aku nikah muda di usia 20 tahun.
Istri aku udah meninggal.
Aku turut berduka cita ya, Om ya.
Tapi Om punya anak?
Satu anak perempuan.
Oh, berarti aku punya sepupu dong.
Boleh kapan-kapan dikenalin nanti ke aku.
Sayangnya dia nggak ada di Jakarta.
Dia pasti wanita yang hebat.
Gak.
Yaudah saya ambil yang ini ya.
Sama mau bunga taburnya dong.
Sama ini juga.
Sekalian mau ziarah juga.
Di sini ada makamnya mertua aku sama adik suami aku.
Ya udah kalau gitu nanti habis dari makam Kak Sofia.
Kita ke makam keluarga suami kamu ya.
Jadi.
Berapa? 150, Bu.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ya Pak, makasih.
Bu.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sama.
Aku udah berhasil nemuin Andin, Kak.
Ponakan aku.
Aku udah berhasil ngajak Andin ke sini.
Ini bareng sama.
Pertama kalinya aku ziarah di sini.
Meskipun aku gak pernah ketemu sama mama.
Tapi aku rindu sekali sama mama.
Meskipun aku belum pernah sempat memanggil nama.
Ini pertama kali aku ke sini.
Wanita yang penuh cinta.
Maafkan semua kesalahanku, Sophie.